Bagi warga Minangkabau di Jakarta, ada kabar gembira.
Anak-anak Minang di Tanah Rantau tengah menggelar acara Baralek Gadang di Taman Ismail Marzuki.
Nah, seperti apa nih keseruan acaranya dan apa saja yang ditawarkan? Berikut liputannya.
Ya, nada, aroma, hingga cita rasa ini cukup familiar.
Budaya ini adalah asli dari Minangkabau.
Nuansa Minang ini dapat Anda nikmati tanpa harus terbang ke Kota Padang.
Acara ini diselenggarakan oleh komunitas anak-anak Minang, berlangsung selama 2 hari.
Yaitu tanggal 28 dan 29 April 2018 di Taman Ismail Marzuki, Jakarta.
Sementara untuk masuk pegelaran budaya tidak dipungut biaya sama sekali.
Adapun pagelaran yang ditampilkan adalah berupa tari-tarian, musik, dan kesenian lainnya.
Kami memperlihatkan gimana sih Minangkabau itu.
Jadi Minangkabau itu kayak gimana?
Itu yang mana Minangkabau itu kami taruhkan ini di tanah rantau.
Contoh seperti kebudayaannya tari-tarian, nanti ada makam bajamba malam hari, sama makanan khas Minangkabau ya.
Kota golong dia ganjel suru. Antah ko.
Wah, ternyata.
Banyak sekali yang datang ya.
Karena di sini tidak hanya pagelaran budaya yang ditawarkan,
Tetapi juga ada wisata kuliner asli Sumatera Barat yang ditawarkan.
Deretan kuliner yang lezat memanjakan mata, sehingga saya pun tergoda untuk mencoba.
Saya menjatuhkan pilihan untuk mencoba martabak kubang dan es cindua durian.
Kalau makan martabak Kubang nih ya, nggak afdol kalau nggak ada es cindua atau es cendol.
Aromanya, wow, rempahnya berasa.
Akan kampung halaman, tak hanya bagi kalangan.
Muda, kaum lansia pun.
Tak ingin ketinggalan. Cari masakan Padang, masakan Minang lah pokoknya, makanan awak, orang awak Bukittinggi gitu. Puas nggak? Oh puas, pastilah.
Puas. Tadi makan apa aja? Tadi makan nasi kapau. Nasi kapau, nasi pecel, lontong pecel ya, Bu. Ini kami kan udah nggak lama pulang kampung ya, jadi mau ngerasain gimana gitu.
Menunya cukup kok mas, lengkap menunya, menu makanannya.
Setidaknya terpenuhi lah untuk cita rasa Minangkabau dapat.
Acara Baralek Gadang ini tak hanya bertujuan untuk melestarikan tinggalan nenek moyang.
Tetapi juga untuk memperkenalkan budaya Minang kepada masyarakat luar serta generasi mendatang.